Sementara itu calon wakil gubernur DKI Jakarta nomor urut 3 Sandiaga Uno bersosialisasi dengan warga Kali Banjir Kanal Barat, Jatipulo, Jakarta Barat.
Sandiaga yakin dapat kembali menang di lokasi ini pada putaran kedua.
Dukungan warga bukan tanpa kompensasi.
Warga meminta Anies dan juga Sandi untuk meneruskan kebijakan yang berpihak pada rakyat seperti KJP dan juga KJS.
Sandi pun menjelaskan bahwa KJP dan KJS akan diteruskan bila ia dan juga Anies terpilih.
Bahkan bentuknya akan diubah menjadi KJS Plus yang lebih besar manfaatnya.
Warga juga meminta agar transportasi online tidak dihapuskan dari Jakarta karena kebanyakan warga saat ini bekerja dalam bidang transportasi online.
Terkait hal tersebut, bila terpilih, Sandi menjanjikan kesetaraan bagi transportasi konvensional dan juga online yang ada di DKI Jakarta.
Kebetulan kita di Palmerah ini mendapatkan suara yang alhamdulillah cukup baik.
Jadi.
Kita lagi berusaha mengkonsolidasikan yang kemarin memilih Mas Agus dan Mpok Silvi.
Ada hampir 20% dengan tambahan 50%.
Insya Allah kita bisa mencapai angka yang signifikan di Palmerah ini.